Ini dari tadi saya lihat gini nih kayak sebuah perbedaan yang sangat amat kontras ya.
Titipan-titipan. Iya. Ya, soalnya sistemnya.